Petugas dari Taman Nasional Bromo Tengger Semeru dibantu Muspika setempat memperketat penjagaan di pintu masuk pada radius aman 1 km dari kawah Gunung Bromo di Probolinggo, Jawa Timur.
Petugas terpaksa kejar-kejaran dengan turis asing yang menyelinap masuk ke daerah rawan.
Mereka diimbau untuk tidak mendekat kawah gunung karena sangat berbahaya.
Petugas jaga di pintu masuk di radius aman 1 km di lautan pasir Dusun Cemorolawang, Desa Ngadisari, Kecamatan Sukapura, Kabupaten Probolinggo, Jawa Timur.
Mengejar dua turis asal Jerman yang nekat menyelinap menuju kawah Gunung Bromo.
Hingga saat ini dari kawah Gunung Bromo terus-menerus memuntahkan material vulkanik abu bercampur belerang, silika dan air.
Mengarah ke timur utara dengan ketinggian 600 meter hingga 1000 meter dari dasar kawah.
Itu seperti apa, Pak, penanganannya, Pak?
Tangannya yaitu apa? Dijaga ya, untuk memantau pengunjung yang mau mendaki kawah.
Tidak diperbolehkan naik, itu ditentukan dalam radius 1 km.